Tapi sebelum aku beritahu kamu,
Kamu harus menyiapkan mental kamu, Kak.
Dan transfer sejumlah uang yang aku inginkan ke rekeningku.
Baru setelah itu, aku akan kasih tahu kamu dia siapa.
Ya, baik. Akan saya lakukan.
Jangan lakukan itu.
Kita masih perlu bicara.
Seperti ada yang bangunin.
Masa kamu gak kenal aku, mah?
Ini anakmu, mah.
nanti kita bersama
Papa, seandainya ada papa, mungkin tidak akan sesusah ini.
Sepertinya tadi mirip sekali sama Gavin.
Yes, semua rencana kita berjalan dengan lancar.
Ya, rencana kami buat makan-makan aja di luar.
Pasti ada sesuatu yang mereka rencanakan.
Aku harus cepat menguasai Sylvia sebelum mereka menghancurkan rencanaku.
By the way, tapi untungnya dia nggak curiga sama kita.
Mah, ini Bella bawain sarapan. Mama sarapan dulu aja ya.
Iya, taruh aja di situ.
Mau aku panggilin dokter nggak, Mah?
Gak usah. Ini pusing karena tadi malam.
Mama tidurnya gak nyenyak, mimpi buruk.
Gak jelas mimpinya.
Mama aja bingung. Sampai tidur gak nyenyak.
Iya, Mbak.
Ada persediaan obat sakit kepala nggak ya untuk ibu?
Ada, Mbak, sebentar saya ambilkan.
saya permisi dulu
Pasti itu ulah Laura, Cynthia dan juga Gavin.
Aku gak akan biarkan mereka terus-terusan berbuat bodoh.
Jadi gimana, Kak?
Kamu udah percaya sama aku sekarang?
Aku udah bawa buktinya buat kamu.
Apa kau masih mau ketemu sama anak itu?
Dia sama siapa sekarang?
Kasih tahu ke saya, Rafiq.
Kamu mau minta apa? Saya kasih.
Kamu mau saya melakukan apa? Akan saya lakukan.
Anak itu tumbuh sehat.
Dan dia ada di sekitar kamu.
Apa benar Gavin itu adalah anak saya yang hilang?
Tapi sebelum aku beritahu kamu,
Kamu harus menyiapkan mental kamu, Kak.
Dan transfer sejumlah uang yang aku inginkan ke rekeningku.
Baru setelah itu, aku akan kasih tahu kamu dia siapa.
Ya, baik. Akan saya lakukan.
Jangan lakukan itu.
Kita masih perlu bicara.
Aku akan tinggalkan kalian berdua untuk membahas masalah ini.
Jangan lupa.
Kamu.
jangan lupa kak
jangan lupa kak
jangan lupa kak
Mama.
jangan lupa kak
Itu.
mamah jangan lakukan itu
Gak semua omongan Om Rafiq itu bisa dipercaya.
Mama jangan transfer uang itu.
Ini buktinya, Afif.
Ini gelang adik kamu.
inilah gelang adikmu
Ini tanda gelang adik kamu waktu adik kamu masih bayi.
Waktu mama melahirkan dia.
Ini buktinya, Afif.
Apakah ini berarti?
Gelang itu tetap nggak bisa membuktikan kalau Gavin adalah anaknya Mama.
Yang sudah diculik sama sopirnya dulu.
Om Rafiq benar-benar mau memeras Mama.
Eh, kamu kenapa ngeliat-liat saya?
Tapi apa yang bisa dilakuin sama pembantu seperti dia?
Gavin kayaknya sengaja deh niru-niru Afif biar disangka bener.
Bener kakak adik sama Afif.
Tapi aku harus bikin Tante Sylvia melihatnya.
Kamu apa-apaan sih?
Masa kamu gak kenal aku, Ma?